Seorang relawan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Banjarnegara, Jawa Tengah.
Yang hanya mengenyam pendidikan sekolah dasar.
Mampu merakit alat sistem peringatan dini untuk bencana tanah bergerak dan longsor.
Alat yang diberi nama Elwasi ini.
Telah dipasang di sejumlah tempat daerah rawan bencana tanah bergerak dan longsor.
Di bengkel sederhana ini,
Sudarsono, relawan BPBD Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah.
Pada tahun 2007.
Mulai melakukan uji coba dan pengembangan alat.
Yang berfungsi untuk memberikan peringatan dini kepada warga.
Yang tinggal di daerah rawan tanah bergerak dan longsor.
Meski hanya sempat belajar di sekolah dasar, warga desa Kalimandi ini
Mampu membuat alat sistem peringatan dini bencana tanah bergerak dan longsor.
Yang diberi nama Elwasi atau Eling, Waspada dan Siaga.
Akhirnya kita bisa nyoba membantu.
Kadang disuruh sama bengkelnya.
Kamu tolong patri ini dulu semuanya.
Nanti setelah itu kamu beli komponen lagi.
Biar nanti masalah yang ngetes saya.
Ternyata dari hasil yang saya membantu Matri.
Membantu nyolder sampai memasang panel.
Ternyata dikoreksi tidak ada salah.
Cara kerja LWC sangat sederhana.
Yaitu mengadopsi sistem pengaman yang digunakan untuk pintu gerbang.
Jika gerbang dibuka, maka sensor akan bekerja dan sirine akan berbunyi.
Sudarsono akhirnya berhasil.
Merangkai energi panel surya yang disimpan menggunakan baterai.
Maka sistem sensor akan bekerja 24 jam.
Dan jika terjadi pergeseran tanah atau longsor,
Sensor akan bekerja dan memberikan tanda lampu dan sirine. Menggunakan Tanaman.
Nah, dari situ akhirnya kita kait-kaitkan, kita kembangkan.
Yang tadinya untuk pengaman pintu gerbang.
Dikala pintu gerbang ini dibuka, alat itu akan berbunyi.
Nah, akhirnya saya kepikiran sampai sejauh itu.
Sampai pada akhirnya kita menghadapi.
Suatu kebencanaan dan ada suatu anggota dari kami.
Yaitu dari bidang kedaruratan dan logistik.
Mengingatkan kepada saya.
Kamu yang berbasic elektronik.
Kamu kira-kira bisa ndak membuat alat sederhana ini?
Karena kita sifatnya adalah darurat.
Terserah bentuknya kayak apa pun, sesederhana kayak apa pun.
Yang penting adalah fungsinya untuk memberi tanda.
Memberi sinyal sebelum bencana itu menelan korban.
Paket gitu.
Dosen Teknik Elektro Sekolah Tinggi Teknik Wiworotomo,
Tri Dedi Pamungkas menjelaskan.
Alat pendeteksi tanah bergerak dan longsor yang dibuat oleh Sudarsono.
Seharusnya dilakukan uji kelayakan agar tersertifikasi.
Setelah mendapat sertifikasi uji kelayakan, baru bisa digunakan atau dipasarkan. Pergeseran tanah dia mau
Karena untuk memastikan alat tersebut bekerja dan terukur.
Sebelum itu dijual bebas, misalkan dia dikomersilkan.
Itu harus melalui pengujian itu.
Jadi harus diuji. Siapa
Karena nanti ada yang bertanggung jawab kan.
Siapa tuh yang bertanggung jawab mensertifikasi alat tersebut gitu.
Contoh kalau kita alat ukur itu kan ada standarnya.
Termasuk helm kan kita punya standarnya juga. Nah,
Alat-alat seperti itu juga harus ada standarnya.
Contoh kalau untuk ke BMKG termasuk kayak gempa.
Kemudian tsunami, kemudian tanah longsor.
Itu kan kewenangannya meteorologi dan geofisika.
Di sana yang bisa mengeluarkan apakah alat ini memang bisa dipakai.
Untuk mendeteksi pergeseran tanah.
Dengan biaya produksi 2-3 juta per unit.
Sudarsono mendapatkan bantuan dana dari BPBD Banjarnegara.
Sampai saat ini, Sudarsono telah membuat 5 alat elwasi.
Dan telah dipasang di sejumlah lokasi bencana rawan tanah bergerak dan longsor.
Baik di wilayah Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah.
Dan di Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Bencana tanah longsor yang terjadi.
Dan sering kali mengakibatkan korban jiwa yang cukup banyak.
Karena tidak adanya sistem peringatan dini.
Dan keberadaan Elwasi ini merupakan satu alat yang sangat bermanfaat.
Untuk memberikan peringatan dini terhadap warga yang tinggal di daerah bencana.
Robi Sofwan Amin, Banjarnegara, Jawa Tengah.